Sepeninggal Ratu Elizabeth II, sang anak sulung Pangeran Charles naik tahta menjadi Raja Inggris.
Dan berikut ini profil singkat Raja Charles III.
Pangeran Charles lahir di Istana Buckingham pada 14 November 1948, pada tahun ke-12 pemerintahan kakeknya, Raja George ke-6.
Anak pertama dari Putri Elizabeth dan Philip ini menjadi pewaris tahta pada usia 3 tahun.
Pada tahun 1957, Charles memulai pendidikannya di Cheam Preparatory School di luar London.
Dan pada tahun 1967, ia melanjutkan ke Universitas Cambridge, jurusan arkeologi dan antropologi selama tahun pertamanya, kemudian beralih ke sejarah.
Ia lulus pada tahun 1970 dengan gelar tidak istimewa.
Pada Juli 1969, saat usianya 20 tahun, ia dinobatkan sebagai Pangeran Wales ke-21.
Melanjutkan tradisi keluarga, Charles mengambil pelatihan militer dan pada bulan Desember 1976, ia meninggalkan militer untuk berkonsentrasi pada tugas kerajaannya.